Kita ke informasi selanjutnya, kasus positif COVID-19 di Indonesia pecah rekor pada hari ini.
Terdapat tambahan kasus sebanyak 4.168 kasus positif corona.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19,
Total kasus positif COVID-19 di Indonesia berjumlah 240.687 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh sebanyak 3.576 pasien.
Sehingga total kasus sembuh sebanyak 174.350 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah sejumlah 112 orang.
Sehingga total pasien COVID-19 yang tutup usia menjadi 9.448 kasus.